ini janjinya pernikahan kita kan
iya apa enggak
Kemarin waktu di rumah sakit janjinya apa?
Jangan digituin tangannya.
Janjinya pulang mau dipakai kan?
Lo bukan manajer gue.
Lo udah ngeluarin gue dari manajemen.
Lo gak malu sekarang lo mau ngatur-ngatur gue?
Lu masih tanggung jawab gue.
Karena gue belum resmi ngeluarin lo dari manajemen gue.
Jadi sekarang kita pulang.
Mau.
Sienna, lu kasar banget sih.
Gue udah bilang sama lo, lo pergi aja dari sini.
Lo tuh udah bukan manajer gue lagi.
Jadi gak usah ngatur-ngatur gue. Ya.
Lu udah gak normal, kita pulang.
Gue gak mau pulang.
Ngerti gak sih?
Lo mau masukin apa?
Diem aja, ini tuh biar Sienna tenang.
Capek gue dengerin dia ngoceh mulu.
Terus itu apa?
Ini biar Sienna bisa have fun malam ini.
Kamu minum dulu ya.
Biar kamu bisa lebih tenang.
Gue gak mau minum lagi ah.
Gue gak mau.
Mbak ini teman-temannya Mas.
Sebaiknya bayi ini segera dibawa keluar, Mas.
Karena sudah mengganggu kenyamanan tamu-tamu di sini.
Kelihatannya dia sudah mabuk berat.
Tadi teman-temannya aja nggak bisa mengendalikan dia.
Nah, kamu minum dulu ya biar bisa lebih tenang.
Boleh saya bantu?
boleh saya bantu
boleh saya bantu
boleh saya bantu
Please ya, kenapa pada nyuruh gue pulang sih?
Gue gak mau pulang, gue masih mau di sini.
Sienna, Sienna, Sienna, kamu minum udah kebanyakan ya.
Ya udah, tapi sebelum pulang kita minum bareng dulu. Cheers.
Saya ada minumnya.

Kalau ada apa-apa, cari.

Kok lama banget ya nggak datang-datang. Rena sama udah lapar ya? Kasian cucu oma. Oh, oma juga.
Sabar ya, kita tunggu papa.
Din, kamu mau susulin Aldebaran nggak?
Tapi kok dia nggak datang-datang ya?
Dia tahu nggak ya bajunya?
Udah disiapin juga kok.
Ada kok bajunya.
Kenapa nggak balik-balik? Kenapa dia?
Baik-baik aja nggak?
Masa mama yang mesti nyamperin Aldebaran?
Bener, aku takut.
Ayo Mbak Andin, berani, udah bisa.
Lapar.
Ibu mau duluan apa mau nunggu Mas Al?
Langsung.
aku tadi sih nyari kamu emas mau ngajakin makan
Ngajakin.
ibu mau duluan
ibu mau duluan
ibu mau duluan
Masakin.
Aku keluar kali ya.
Aku takut dibentang sama Mas.
Al.
Andin masih ngambek gak ya?
Karena saya tadi bicara agak keras ke dia.
Makanya dia jaga jarak.
Kamu ngapain di sini, Mas?

Apa? Jangan digituin tangannya.
Janjinya pulang mau dipakai kan?
Maaf ya kalau aku sempat lepas cincinnya.
Kenapa cincin itu aku lepas.
Hari demi hari.
Buat menunggu kamu pulang seakan terkikis.
Semakin berat buat aku, Mas.

Saya pun juga merasakan yang sama.
Mungkin lebih parah.
Merindu dirimu, segala tentangmu di hatiku.